Ujian Nasional Berbasis Komputer atau UNBK.
Senin pagi dilaksanakan serentak di seluruh Indonesia.
Di Jawa Timur, meski pelaksanaan ujian berjalan lancar,
Namun masih diwarnai gangguan internet.
Hingga tukar lembar jawaban di dalam kelas.
Meski telah diberlakukan sistem jawaban berbeda di tiap komputer,
Salah satu siswa peserta UNBK Bahasa Indonesia ini.
Nekat bertukar informasi dengan teman di sebelahnya.
Ia tak canggung meski ada pengawas berada di dalam ruangan.
SMK Negeri Wonosalam Jombang merupakan satu di antara sekolah menengah kejuruan.
Yang mengikuti UNBK serentak di seluruh Jawa Timur.
Di sekolah ini, selain diwarnai aksi tidak tertib para siswa,
Pelaksanaan ujian juga diwarnai gangguan sistem jaringan internet.
Sementara di SMK 1 Sumenep,
UNBK harus dilakukan secara bertahap.
Karena terbatasnya jumlah komputer yang tersedia.
Setiap siswa harus bergantian dengan temannya.
Untuk mengerjakan soal ujian.
Kondisi ini membuat beberapa siswa mengeluh.
Karena pihak sekolah terkesan memaksakan mengikuti sistem UNBK.
Sementara jumlah komputer terbatas.
Kalau pakai laptop itu kurang nyaman bagi saya.
Soalnya di sekolah lain kan pakai komputer lebih enak.
Kalau pakai laptop jaringannya sering macet-macet.
Di Surabaya, guna mengantisipasi aksi saling contek peserta ujian SMKN 8.
Jalan Kamboja, Surabaya.
Memasang kamera CCTV di sejumlah sudut ruangan.
Selain untuk mengantisipasi aksi saling contek,
Kamera CCTV ini juga berfungsi untuk memonitor.
Jika terjadi kendala jaringan macet atau mati.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan.
Telah berupaya keras agar tidak ada kecurangan.
Dan mengoptimalkan jaringan internet dan listrik.
Agar ujian berjalan lancar.
UNBK SMK 2017 dilaksanakan selama 4 hari berturut-turut.
Untuk hari kedua ini, mata pelajaran yang akan diujikan.
Adalah matematika dan bahasa Inggris.